Lalu bagaimana kepastian nasib dan juga kesehatan 78 warga Indonesia?
Yang bekerja sebagai awak kapal di kapal pesiar Diamond Princess.
Melalui sambungan telepon sudah ada Eko Junor.
Koordinator Fungsi Penerangan dan Sosial Budaya KBRI Tokyo.
Pak Eko, selamat malam.
Selamat malam Pak Eko dengan Tiffany di CNN Indonesia Connected.
Pak Eko, apa update yang bisa kita dapatkan terkait 78 warga Indonesia?
Yang dikarantina di kapal pesiar Diamond Princess, Pak Eko?
Ya, jadi setiap hari kan kita kontak dengan mereka, menanyakan kondisinya.
Dan yang lebih penting adalah memastikan bahwa setiap hari ada update.
Katanya ada jumlah korban yang bertambah.
Kita memastikan bahwa korban yang bertambah.
Tidak termasuk WNI kita yang berada di atas kapal tersebut.
Dan kabar terakhir sampai hari ini katanya mereka baik-baik saja.
Oke, memastikan bahwa 78 warga Indonesia semua tersebut dalam kondisi.
Sehat, negatif COVID-19 dalam keadaan baik-baik saja.
Artinya pemerintah Indonesia melalui KBRI sampai dengan hari ini.
Melakukan komunikasi secara intens dengan mereka?
Ya, komunikasi intens.
Tadi hari ini kita diizinkan untuk mengantar beberapa supply teman-teman di sana.
Dengan vitamin C, kemudian mie instan, kemudian obat masuk angin. Kebetulan.
Kita bisa dapatkan di sini. Kita.
Di bawah pengawasan aparat kita bisa mendorong ke kapal itu.
Mengirimkan untuk para WNI.
Oke, artinya distribusi.
Untuk kebutuhan makanan, logistik, obat-obatan kepada mereka.
Sampai dengan hari ini cukup tersalurkan dengan baik ya, Pak Eko ya?
Ya, kalau KBRI kan biasanya mendampingi kalau WNI tidak ada yang ngurus.
Dalam hal ini kan para WNI itu diurus oleh perusahaan kapalnya.
Kemudian diurus oleh pemerintah Jepang, memastikan bahwa supply mereka ada.
Selain makanan dan minuman, pasti ada buah-buahan.
Standar Jepang rasanya cukup tinggi.
Nah, mungkin sebagai orang Indonesia ada rasa rindu mie instan.
Terus ada obat tolak angin ya, mungkin sugesti atau apa untuk memastikan aja.
Gitu kan. Jadi kita mengerti sekali dan tadi tim perlindungan WNI berhasil mengirimkan kiriman itu untuk ke 78 teman-teman kita di kapal.
Oke, Pak Eko, ketika pertama kali kasus virus corona.
Ditemukan di kapal pesiar Diamond Princess.
Bahwa diharuskan seluruh kru kapal, penumpang yang berada di kapal tersebut harus dikarantina.
Harus berada di dalam kapal, di dalam kamar mereka, tidak diperbolehkan ke mana-mana selama kurang lebih 2 minggu.
Kemudian update-nya ditemukan lebih dari 30 kasus baru virus corona atau COVID-19 di kapal pesiar Diamond Princess.
Apakah masa karantina ini akan diperpanjang?
Panjang gitu atau informasi terakhir yang bisa Anda sampaikan, KBRI sampaikan seperti apa?
Kalau resminya memang karantinanya 14 hari setelah kita hitung itu jatuh pada tanggal 19.
Jadi mudah-mudahan tanggal 20 teman-teman ini sudah bisa kembali melakukan aktivitas normal.
Tapi karena semua ini kita juga menunggu ketentuan dari aparat Jepang.
Maka kami hanya bisa berharap selain.
Doakan WNI tetap sehat, nggak ada yang muncul belakangan penyakitnya ya, karena ada masa inkubasi penyakitnya kan.
Selain harapan kita agar mereka tidak tertular, harapan kita adalah masa karantinanya tidak diperpanjang.
Tapi itu kan sepenuhnya hak pemerintah Jepang.
Makanya pemerintah Indonesia, pemerintah Singapura masing-masing menetapkan langkah-langkah untuk memastikan. Nah, ini.
Karantina ini kan sebagai observasi ya untuk memastikan bahwa semua yang di atas kapal itu memang.
Dan para WNI kita juga tercatat termasuk yang berkooperatif, bekerja sama.
Karena saya yakin mereka juga nggak mau kemudian menularkan kan kepada temannya, kepada keluarganya gitu.
Pasti banyak di antara mereka yang ingin kembali bekerja begitu kapal tersebut diizinkan bekerja lagi, berlayar lagi.
Februari artinya kurang lebih satu minggu depan.
Seluruh penumpang kapal dan juga awak kapal sudah bisa beraktivitas tadi.
Seperti yang Anda sampaikan, Pak Eko.
Tapi apakah setelah mereka bisa beraktivitas?
Anda juga mungkin mendapatkan informasi dari pemerintah atau otoritas setempat.
Artinya setelah mereka selesai masa karantinanya.
Mereka diperbolehkan untuk kembali beraktivitas seperti biasa.
Apakah ada pengecekan kesehatan lanjutan di daratan?
Saya tidak bisa bicara atas nama pemerintah Jepang.
Cuman dapat diperkirakan.
Tanggal 20 begitu tanggal karantinanya habis.
Itu pasti ada pengecekan lagi sebelum para penumpang ini dilepas.
Dan kemudian masuk ke kota Yokohama, masuk ke Jepang.
Kondisi saat ini mereka di atas kapal itu kan membantu melokalisir ya.
Supaya penyakitnya tidak menyebar dan supaya orang yang mungkin ketularan.
Gampang dicari, gampang diperiksa oleh dokter, oleh tenaga perawat.
Jadi saya nggak bilang tadi bahwa tanggal 20 mereka bisa jalan-jalan.
Maksudnya tanggal karantina selesai, harapan kita mereka sudah bebas.
Dan bisa melakukan kegiatan yang mereka inginkan.
Bagaimanapun 2 minggu di atas kapal kan membosankan ya.
Jadi ya harapan kita mereka tetap bisa jaga semangat, tetap bisa senang dan sabar coba.
Baik, terima kasih Pak.
Eko Junor, Koordinator Fungsi Penerangan dan Sosial Budaya KBRI Tokyo.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.